Punggung gue berat.
Mau dibawa ke mana?
Bagus banget semuanya.
Nanti bisa
Loh, ya, kok gitu? Kok dia rebut duluan?
Gara-gara yang tadi itu.
Iya, sebel banget. Terus kita jadi.
Kasih. Ayo, ayo, ayo, ayo. Aduh, aduh.
Tapi kayaknya kurang rapi deh, Kim.
Masa sih? Padahal gue udah ngabisin satu botol penuh loh.
Ada yang inget nggak sih ini tadi kata mbak-mbak penjualnya buat apaan?
Nat, kayaknya make up lo kurang rapi deh.
Duh, gue gak ngerti deh gimana caranya Honey and the Gang bisa dandan kilat di kelas.
Kalau gini caranya, kapan kita bisa berhasil niru mereka?
Nah, gue baru nemu jawabannya nih.
Ini majalah nih sering dibaca sama anak geng Cheers Tiger itu.
Nih, ntar dulu. Nah.
Kalau kamu ingin cantik, bergaulah dengan orang-orang yang cantik.
Hah, Mil, majalah sih gampang aja ngomongnya.
Tapi gimana caranya kita bisa bergaul sama Ani and the Gang?
Belum apa-apa aja kita udah dibetein.
Nah, itulah. Makanya kenapa besok kita perlu nonton latihan cheers mereka pulang sekolah.
Cari-cari kesempatan dong.
Siapa tahu aja kita bisa ikut terlibat.
Jadi manajernya kek.
Jadi tukang angkut-angkut barangnya kek.
Yang penting kita bisa deket sama mereka dulu.
Nanti lama-lama baru kita temenan.
Tapi udah habis.
Datang ya hari Rabu.
Pokoknya di sini hari Rabu jam 3, jangan pada lupa.
Bagi dong selebarannya.
Duh, masa lo gak nyadar juga sih?
Ini tiket yang bakalan bisa bikin kita jadi beken.
Kalau kita tidak bisa merubah, kita harus pintar menyiasati.
Kita harus pilih baju yang bisa buat body kita jadi lebih oke.
Nah, kita mulai dari pakaian dalam.
Ini bagus nggak?
Ada yang bisa saya bantu, Mbak?
Saya mau beli ini, ada yang ukurannya 32 AA nggak?
Mana ada ukuran segitu.
Yang paling kecil itu ukurannya 32A.
Mbak, kalau yang ukurannya 38 dia ada nggak, Mbak?
Maaf, itu juga nggak ada. Yang paling besar ukurannya 36 C.
Payah. Masa semuanya nggak ada?
Maaf ya Mbak, Mbak sih nyarinya ukuran yang aneh-aneh aja.
Biasanya untuk orang yang kurus, ukurannya 32A.
Dan untuk orang yang gemuk, ukurannya 36C.
Dan untuk orang yang normal, ukurannya 34A, 34B, atau 34C.
Untuk yang punyanya gede, tapi bodinya oke.
Emang ukuran lo berapa?
C? Enggak. Gue pakainya 32A kok.
Gue kira hurufnya ada dua.
Nggak dicoba dulu, Mil?
Enggak, nggak usah.
Gue yakin pasti pas kok, pasti pas, gue yakin.
Mbak, tapi saya beli sumpelannya empat ya.
Jangan sampai teman-teman saya tahu.
Kayaknya kekecilan deh, Kim.
Mbak, ada yang ukurannya lebih besar nggak?
Itu udah yang XL, Mbak.
Enggak, tenang aja kok. Pasti ini cukup.
Duh, maaf Mbak. Mendingan jangan dipaksain deh.
Duh, si Mbak nih bawel deh. Tenang aja, Mbak. Pasti cukup kok.
Mbak, saya beli deh, Mbak.
Duh, kan sayang banget, Kim. Mana udah rusak gitu lagi.
Gak apa-apa lagi, gue emang suka sama modelnya kok.
Kan tinggal dijahit dikit aja.
Tapi kan udah kekecilan.
Tenang aja deh, gue sekarang emang lagi gendut-gendutnya.
Palingan kalau gue diet seminggu juga udah pas lagi.
Juga.
Aduh, namanya siapa sih?
Kayaknya gue rasa dia deh yang bakal lolos audisi cheerleaders kali ini.
Jujur juga ya.
Gue juga sempat mikir hal yang sama kayak lo.
Di antara kita bertiga kan dia yang paling cantik.
Ya walaupun dia nggak gaul.
Gue yakin Hani pasti ngeliat dia deh.
Tinggal di mana?
Jalan kaki dong ke sini.
Jalan kaki kan?
Bilang aja kok malu-malu gitu sih.
Oh, lucu banget sih.
Masa aku jalan kaki?
Eh, kamu sekolah di mana?
Aku sekolah di SMA.
81. Eh, gue ada janji gue harus pergi ke sana.
Sorry, sorry ya, gue pergi dulu.
Loh, kamu nggak tanya nomor teleponku?
Telepon kamu berapa?
Kayaknya kita masih ada kesempatan.
Apa coba salah gue?
Nat, lo mau ke kamar mandi dulu.
Atau mau pakai tisu?
Gue rasa si gendut itu ada benarnya juga.
Kita harus adil juga dong.
Kita harus kasih mereka kesempatan untuk pamer kemampuan sama kayak yang lain.
Stop, stop. Kayaknya bakal lebih oke deh kelihatannya kalau posisinya dibalik.
Lo dan lo di bawah.
Dan lo gendut di atas.
Tenang aja, kita kan udah latihan.
Kita turutin aja mereka.
Jadi, cuma satu di antara kalian bertiga yang terpilih yang bisa jadi anggota cheerleaders.